Hujan deras yang terjadi di wilayah selatan.
Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur pada Kamis.
Membuat aliran sungai lereng Gunung Argopuro diterjang banjir.
Derasnya aliran sungai membuat jembatan gantung.
Di perbatasan Desa Ranon, Kecamatan Pakuniran,
Dengan Desa Sentul, Kecamatan Gading, Kabupaten Probolinggo patah.
Warga di kedua desa tak berani melintas.
Karena takut sewaktu-waktu jembatan putus.
Aktivitas warga menjadi terganggu.
Seperti menjual hasil pertanian ke pasar.
Tak hanya itu, puluhan anak terpaksa tidak masuk sekolah.
Sementara di Tanjung Pinang, Kepulauan Riau,
Hujan deras dan angin kencang pada Jumat pagi.
Membuat pohon besar tumbang dan menimpa dua mobil di jalan.
Menurut keterangan saksi,
Salah satu mobil yang tertimpa berisi sepasang suami istri.
Keduanya dilarikan ke rumah sakit.
Lantaran sang istri tengah hamil besar.
Sedangkan suami merasakan sakit di tangannya.
Dengan belum tentu gitu.
Udah ketimpa pohon aja gitu aja.
Pengendaranya gimana waktu itu?
Pengendara tuh yang sana lewat aja terus kan.
Lampu hijau pun saya tak tengok juga tadi tuh.
Karena posisinya udah tertutup pohon semua kan. Pengendaranya.
Satu informasinya.
Suami istri dia tadi dalam mobil.
Enggak ada luka.
Cuman istrinya lagi hamil besar.
Hingga Jumat siang, tim gabungan yang terdiri dari BPBD,
Dinas Perkim dan Kepolisian.
Masih berupaya menyingkirkan pohon yang tumbang.
BPBD Tanjung Pinang mencatat.
Sedikitnya ada 5 titik yang mengalami pohon tumbang.
Di sejumlah wilayah Kota Tanjung Pinang.
Akibat cuaca ekstrim.
Tim Liputan CNN Indonesia.